Bu, hari ini Haris sudah diperbolehkan pulang.
Alhamdulillah. Terima kasih ya dokter ya.
Sudah merawat Haris.
Kalau gitu saya permisi dulu, Ibu.
selamat ya pi
Ya.
selamat ya ibu

Papi udah boleh pulang. Makasih ya, sayang.
Aku masih penasaran.
Apa maksud Effendi menyebut Farah adalah istrinya?
Pasti Effendi mengatakan itu pada Laras.
Hanya untuk membuat aku kesal.
Nah, Mbak Kamila.
Ini baju pengantinnya, Mbak.
Kamu harus percaya sama aku, Dok. Ini semuanya salah. Kamu mau tahu?
Pernikahan kita batal. Ayo, Mbak, salah.
Rani coba. Bakal.
Mila.
Boleh ingat.
Mbak Kamila memang benar-benar cantik sekali ya.
Tuh Mbak, lihat Mas Fadil.
Mas Fadil aja sampai terpesona melihat Mbak.
Nah, sekarang coba lihat ke kaca.
Mbak Kamila sama Mas Fadil.
Serasi nggak ya?
Kamu kan baru pulang dari rumah sakit.
Jangan kerja dulu.
Kerjanya nanti aja.
Kamu harus banyak istirahat.
Jangan ngeyel kayak kemarin-kemarin itu.
Sebab kalau kamu ambruk,
Bakal lebih parah dari sekarang.
Ibu tenang aja.
Haris nggak lagi kerja kok.
Tapi tadi ibu lihat kamu ngacak-ngacak.
Laci segala macam cari dokumen kerjaan ya?
Enggak, Bu Haris lagi nyari surat.
Surat apa, Riz?
Itu loh, Bu.
Surat yang dari Kamila dan dari anak kandung Haris.
Yang pernah ibu robek-robek dan Haris lekatkan lagi.
Kok nggak ada ya sekarang?
Oh, Ibu ingat.
Surat itu ada di Alena.
Alena, Papi, mana surat itu? Mana?
Iya, Alena. Surat di atas meja kerja Papa.
Dari Kamila dan anak kandung.
Alena, kok kamu berani-berani sih mengambil barang-barang papi tanpa izin?
Alena ingin mencari bukti tentang penyakit papi.
Tapi Alena malah menemukan surat itu.
Sekarang mana surat itu?
Berikan sama Papi.
Kenapa kamu ambil surat-surat ini, Alena?
Kamu mau apakan surat-surat ini?
Kenapa kamu selalu bawa-bawa?
Alena mau menunjukkan surat itu sama.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan-jangan kamu merasakan hal yang sama dengan yang Papi rasakan.
Benar begitu, Alena?
Aduh, gawat. Jangan sampai Alena mengatakan yang sebenarnya pada Haris.
Dia bilang dia menulis surat dengan inisial KRP itu.
Dia bilang dia anak kandung papi.
Ya Allah, kalau Haris tahu Kamila anaknya.
Apa dia mau menerima sumbangan ginjal dari Kamila, ya Allah?
Alena, jawab pertanyaan Papi.
Kamila bilang dia bukan orang yang menulis dengan berinisial KRP.
Jadi dia bilang dia bukan anak kandung papi.
Kamila itu bukan anak kandung Papi.
Syukurlah kalau begitu.
Papi kok malah senang?
Bukannya Papi pernah bilang kalau Papi menginginkan Kamila menjadi anak kandung Papi?
Itu dulu, Alena.
Papi sangat mengharapkan kalau Kamila itu anak kandung Papi.
Tapi itu sebelum Papi sakit.
Dan sekarang, setelah Papi menderita penyakit seperti ini,
Papi justru mengharapkan kalau Kamila itu bukan anak kandung Papi.
Tapi kenapa, Haris?
Bu, Kamila itu adalah seorang anak yang baik.
Dia rela mengorbankan apa saja demi orang lain.
Dan kalau saja benar Kamila itu anak kandung Haris.
Dia pasti akan merelakan.
Salah satu ginjalnya buat kesembuhan Haris, Bu.
Dan Haris nggak mau itu terjadi.
Kenapa Papi tidak menginginkan ginjal anak kandung Papi sendiri?
Mengambil ginjalnya, Alena.
Papi sudah terlalu banyak menyakiti hatinya.
Dengan mengambil salah satu ginjalnya demi Papi.
Kenapa selalu ada halangan untuk Haris?
Mengetahui siapa anaknya.
Dan semua ini salahku, ya Allah. Ini
Maafkan Ibu, Haris.
Sudah melakukan tes labnya?
Sudah dokter, tapi saya belum tahu hasilnya.
Ya mudah-mudahan aja hasilnya cocok dengan Pak Haris.
Kamu kan juga seorang dokter.
Pasti tahu dong.
Untuk mendapatkan ginjal yang cocok guna transplantasi itu sangat susah loh.
Ya, istilahnya seperti mencari jarum di tumpukan jerami, ya kan?
Kalau saya nggak salah dengar, bahkan kemarin anaknya Pak Haris itu sudah melakukan tes dan ternyata tidak cocok.
Apa pun kecocokannya tetap harus dicoba kan, Dok?
Iya sih, memang harus dicoba ya.
Dokter, kalau nanti hasilnya Kak Fadil itu ginjalnya nggak cocok, Kamila mau ikut tes dokter.
Mila, kamu tuh apa-apaan sih Mila?
Ngapain pakai ikut tes itu segala?
Mila ingin sekali mendonorkan ginjal Mila untuk Pak Haris.
Kamila, Fadil itu benar. Ya.
Apalagi saya dengar kamu itu kan baru melahirkan. Iya.
Nah, untuk seorang ibu yang baru melahirkan itu sangat berat loh.
Seseorang yang baru melahirkan mau mendonorkan darahnya saja itu tidak boleh, Mila.
Apalagi mau mendonorkan ginjalnya.
Begitu ya dokter?
Tuh kan Mila, kalau aku yang ngomong, kamu suka gak mau dengerin sih.
Tapi Kak, Mila ingin sekali membantu Pak Haris. Tolong izinin ya, Kak.
Enggak, Mila. Aku tetap nggak akan ngizinin kamu.
Kalau sampai nggak ada yang cocok juga gimana?
Waduh, saya kagum loh sama kalian berdua ini. Hah?
Kalian begitu perhatian sama Pak Haris.
Sampai-sampai kalian ingin mendonorkan.
Salah satu ginjal kalian untuk beliau.
Saya lihat justru perhatian kalian itu.
Melebihi perhatian keluarganya Pak Haris sendiri.
Apa kalian punya hubungan kekerabatan sama Pak Haris?
Ya, hubungan keluarga atau apa?
Kami sama sekali nggak punya hubungan kekerabatan apa pun.
Haris itu benar-benar beruntung ya.
Selalu dikelilingi oleh orang-orang yang baik yang menyayangi dia.
Mudah-mudahan saja kali ini dia tidak menyakiti orang-orang yang menyayangi dan mempercayai dia lagi.
Dokter?